Maaf, Pak, ada apa? Ada yang mau gue omongin sama lu.
Lo gak kenal sama gue?
Orang yang lebih tinggi pangkatnya dari lu aja kenal sama gue.
masa lo gak kenal
Zidan? Oh, celakalah dunia bila tidak ada lagi suatu penghormatan kepada seorang.
Betul. Ini hak warisan dari orang tua.
Begini Nak Sarah.
Sebagian kecil dari harta warisan.
Itu masih harus dibagi lagi kepada yang berhak.
Oh ya, saya punya saudara kandung, Pak.
Tapi kira-kira ya begitulah.
Saya pernah berjanji kepada mendiang ayahmu untuk merawat kamu dan ibumu.
Saya akan menikahi ibumu.
Sayang sekali ibumu keburu meninggal.
Saya belum mengerti maksud Pak Lurah.
Seandainya saya jadi menikah dengan ibumu.
Kemudian ibumu meninggal.
Tentu saya mendapat bagian warisan itu.
Begitu kira-kira maksudnya Nasara.
Jadi Pak Lurah dapat berapa bagian dari warisan ini?
Tapi melihat kondisi Nasara, cukup dua sajalah.
Sarah, uangmu sudah bisa dititipkan sama paman sekarang.
Silahkan, Paman.
Paman kan lebih tahu soal hukum daripada Sarah.
Masya Allah, lo anggap apa gue? Lo anggap
Gue orang yang lebih tinggi pangkatnya.
Gue masa lu kagak kenal?
Zidan. Oh.
Kalah dunia.
Biar tidak ada lagi suatu penghormatan kepada seorang pemimpin.
Oh, sungguh celaka.
Saya bilang apa? Itu Haji Husin.
Tapi Pak Haji kok awet muda ya?
Beliau rajin berpuasa, jadi awet muda.
Gue jauh-jauh datang ke sini.
Gua harap lo jawab dengan jujur.
Kalau enggak,
Tuh, si sampai geter tuh. Geter.
Ada orang sebagai pembeli tapi sekaligus sebagai saksi.
Ngaku aja lah, kayaknya dia nih wali daripada kualat.
Betul, Pak Haji. Itu saya.
Neng nggak bener.
Pembeli ya pembeli, saksi ya saksi.
Nggak ada pembeli sekaligus jadi saksi.
Nah, jadi komisi ente nggak sah, jual beli ini pun nggak sah.
Nah, menurut ente.
Nilep duit anak yatim piatu yang justru keponakan sendiri.
Berarti komisinya enggak sah.

Kapan ente nikah ame almarhumah ibunya Sarah?
Belum pernah sih, Pak Haji. Tapi saya udah niat.
Berarti komisinya juga enggak sah.
Buat Pak Lurah tetap ada komisinya.
Alhamdulillah, niat baik selalu ada balasannya.
Dengar, Pak Haji.
Kan ente baru niat nikahin almarhumah ibunya Sarah.
Nah, itu komisi buat ente. Adil kan?
Jadi sekarang lo udah tahu kan tugas dan tanggung jawab lo sama Sarah?
Terima kasih ya Pak Haji.
Pak Haji, kira-kira Bang Jambrong sama Bang Hafid.
Buka puasa di mana ya?
Mestinya lebih banyak bersyukur.
Bisa buka puasa di mana aja kita suka.
Orang-orang lain belum tentu.
Gitu.
setiap senulun buat
Nolong gue.
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
Berangkat dulu ya.
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun dia mencoba
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
setiap senulun buat
Terima kasih, Bang.
Ini juga, Bu.
Iya, makasih.
Maaf, Bu, saya terlambat.
Anak anak emang udah pada nunggu dari pagi.
Sampai jumpa lagi.
Sampai jumpa.